Nah, itu yang merupakan satu kondisi yang kita harapkan terjadi pada saat ini dan.
Ya, alhamdulillah memang itu yang bisa kita lihat pada saat sekarang ini.
Bagaimana dengan permasalahan yang terjadi atau ditemuilah di lapangan saat ini?
Apa yang paling sering ditemui oleh Bank Indonesia sendiri?
Ya, memang pada saat ini kita melakukan tadi ya monitoring assessment terhadap risiko-risiko yang berkembang.
Jadi dari sisi apa sistem keuangan ya, khususnya kalau di Indonesia itu kan yang paling besar perbankan.
Jadi sekitar 78% itu pelaku yang paling dominan di sektor keuangan.
Nah, sehingga di situ kita melakukan monitoring tentunya secara besaran agregat.
Terus kemudian juga nanti melihat bagaimana dampaknya itu terhadap kondisi makro secara keseluruhan.
Dan bagaimana nanti supaya kestabilan makro ini bisa terjaga ya, sustainable ke depannya gitu.
Nah, oleh karena itu kita memang dalam pelaksanaannya sekarang.
Itu perlu terus ini siapa mengembangkan berbagai macam ini.
Karena ini satu hal yang baru juga buat Bank Indonesia dan juga untuk ini ya Bank Sentral.
Melakukan fungsi makroprudensial ya.
Dalam arti melakukan pengawasan, pengaturan ya, mengeluarkan kebijakan-kebijakan.
Yang tujuannya tadi untuk mengatasi risiko sistemik dan juga potensi masalah terhadap perekonomian ya secara keseluruhan.
Oke, ini sepertinya banyak sekali kajian yang telah dilakukan begitu ya oleh Bank Indonesia.
Nah, kita akan melihat seberapa pentingnya sebenarnya stabilitas sistem keuangan ini.
Untuk perekonomian secara nasional secara keseluruhan ya Pak? Ya.
Jadi BI itu melakukan kajian-kajian yang juga kajian itu tuh nanti akan dipublikasikan gitu.
Sehingga itu menjadi satu informasi yang berharga buat pelaku usaha, akademisi gitu ya.
Terus kemudian juga pemerintah gitu ya, dalam arti bahwa bagaimana Bank Indonesia itu memandang.
Kondisi stabilitas sistem keuangan secara keseluruhan gitu ya.
Nah, itu yang kemudian oleh Bank Indonesia dikeluarkan secara rutin, reguler ya, setiap 6 bulan.
Itu dalam bentuk laporan yang disebut kajian stabilitas sistem keuangan gitu.
Nah, itu suatu hasil assessment yang sangat penting yang saya pikir akan bermanfaat buat pelaku usaha, bahkan juga mahasiswa ya yang untuk melihat risiko-risiko. Nah, itu dia.
Siapa saja yang bisa mengakses informasi yang
Sudah dikeluarkan oleh Bank Indonesia per semesteran itu ya, melalui tadi ada namanya sistem stabilitas sistem keuangan, itu kajian stabilitas sistem keuangan. Nah,
Siapa saja yang bisa mengakses ataupun saya sendiri bisa mengakses untuk informasi itu sehingga bisa mengetahui seberapa besar kondisi dari perekonomian kita saat ini. Iya.
Itu ini Mas apa tersedia di website BI ya.
Dan juga ini apa, ada publikasi yang dicetak juga yang bisa diakses oleh masyarakat gitu ya.
Jadi silahkan aja kalau misalnya apa ngelihat di website BI gitu ya, itu di situ ada di apa untuk publikasi stabilitas sistem keuangan itu ada ininya apa linknya gitu.
Nah, sebetulnya ini sudah mulai diterbitkan BI itu sejak tahun 2003 gitu kalau publikasinya ya. Sejak tahun 2003, iya.
Tapi itu memang sifatnya kan belum formal ya, ada namanya kebijakan makroprudensial gitu.
Informasi ini sudah disediakan baik oleh ini BI.
Kemudian yang kedua juga dari sisi cetak kita ada yang bisa diakses di perpustakaan atau di mana gitu ya.
Kemudian juga BI mengadakan juga sosialisasi juga.
Jadi antara lain misalnya ini ya, antara lain talk show gini seperti ini ya.
Mudah-mudahan ini juga bisa bermanfaat gitu ya, sehingga bisa menjadi satu sarana informasi gitu buat masyarakat gitu ya.
Nah, sejauh ini responnya sendiri dari masyarakat, Pak, seperti apa kalau terkait dengan ini?
Karena data-data yang disampaikan ini sangat penting sekali begitu menyangkut dengan kondisi ekonomi kita begitu kan secara makro. Iya.
Memang kalau ini ya apa masalah ataupun assessment yang dimuat dalam kajian itu memang cukup ini ya, cukup berat gitu materinya gitu ya.
Sehingga memang perlu ada ini ya, satu mekanisme sosialisasi gitu.
Sosialisasi dan diskusi mungkin begitu ya. Penjelasan, edukasi dan diskusi gitu ya.
Sehingga nanti makin lama gitu makin mudah gitu ya.
Tapi tentunya kalau untuk pelaku bisnis tertentu ya, misalnya kayak perbankan, terus kemudian juga ya pelaku di sektor keuangan, akademisi terutama yang di ini ya apa, staf pengajar di Fakultas Ekonomi gitu ya.
Atau sekolah bisnis gitu.
Hitsnya gitu di website BI juga banyak gitu ya.
Terus kemudian juga kita kan memang kita nggak bisa memonitor langsung ya, tapi kita kirimkan publikasi itu ke kampus-kampus gitu ya.
Pak Putra, ini semakin menarik, tapi kita harus jeda dulu sebentar.
Saya akan bahas di segmen berikutnya sejauh mana sih dari isi-isi apa saja, kajian-kajian apa yang sudah dilakukan dalam tadi kajian sistem keuangan kita begitu.
Kembali lagi dalam Economic View bersama saya Prasetyo Wibowo dan narasumber saya kali ini Bapak Dwia Putra, Deputi Direktur Kebijakan Makroprudensial dari Bank Indonesia, berbincang mengenai kebijakan makroprudensial.
Baik Pak Putra, kita lanjutkan kembali. Tadi sempat kita singgung di segmen pertama terkait dengan adanya kajian stabilitas sistem keuangan.
Sebenarnya apa sih pesan yang ingin disampaikan Bank Indonesia dengan diterbitkannya kajian-kajian seperti ini?
Ya, jadi ini satu informasi ya yang merupakan juga akuntabilitas Bank Indonesia ya dalam melakukan fungsi untuk pengaturan dan pengawasan makroprudensial gitu secara umum seperti itu.
Nah, pesan-pesannya itu sangat spesifik gitu ya.
Jadi kalau yang saat ini yang dimuat dalam kajian stabilitas keuangan nomor 22.
Bulan Maret tahun 2014 ini.
Itu adalah kita melakukan review terhadap kondisi dan juga risiko pada semester kedua di 2013 gitu.
Jadi kita melihat bagaimana di sana ya, terutama kondisi dari sisi kerentanan eksternal dan juga internal ya, yang mempengaruhi stabilitas sistem keuangan Indonesia gitu.
Nah, apa saja mungkin bisa dijelaskan kepada pemirsa, kajian apa saja yang dikaji dalam laporan tersebut?
Misalnya pertama kita lihat dari sisi eksternalnya gitu ya.
Itu risiko-risiko apa yang bisa mempengaruhi kepada stabilitas sistem keuangan Indonesia gitu ya.
Jadi pada waktu semester 2 2013 itu paling nggak ada beberapa ya risiko eksternal yang perlu kita waspadai gitu ya.
Yang pertama itu terkait dengan perlambatan pertumbuhan ekonomi global gitu.
Nah, itu juga yang tentunya ini akan nanti mempengaruhi kepada.
Bagaimana permintaan global terhadap produk Indonesia gitu atau ekspor Indonesia.
Terus kemudian juga dari sisi ini apa harga komoditas itu juga kita melihat memang ada kecenderungan perlambatan ya.
Jadi penurunan harga komoditas yang juga ini akan mempengaruhi juga terhadap ekspor Indonesia gitu.
Terus bagaimana itu nanti kita bisa menjual hasil ekspor ke luar negeri tentunya dengan harga yang lebih murah.
Terus kemudian juga yang ketiga itu adalah faktor dari tapering.
Jadi kebijakan tapering the Federal Reserve.
Itu kan sudah diumumkan ya waktu bulan Mei.
Nah, itu rupanya sudah punya juga ini apa memberikan sentimen negatif.
Terhadap ini ya, terutama pasar keuangan di emerging market termasuk Indonesia.
Nah, oleh karena itu tentu ini akan kita lihat ya, monitor.
Dari sisi yang terakhir itu adalah vulnerabilities atau kerentanan yang terjadi di negara-negara emerging market yang lain gitu.
Jadi kalau kita lihat di Argentina gitu ya, di Turki.
Ya, Brasil yang kemudian kan sempat mengalami tekanan juga.
Nah, ini punya pengaruh juga terhadap bagaimana portofolio investasi dari global ini ya, apa kayak manajer investasi global.
Terhadap investasinya di Indonesia gitu ya.
Nah itu, nah dari risiko-risiko global itu, kemudian kita lihat nanti bagaimana dia punya pengaruh ke risiko-risiko yang ada di Indonesia.
Paling tidak dampaknya ya, sentimennya seperti apa? Ya.
Itu kan dia transmisinya kebanyakan nanti langsung ke pasar keuangan.
Nah, jadi memang kita lihat pada semester.
Sempat terjadi tekanan di pasar saham gitu.
Saham Indonesia yang sempat terjadi karena capital outflow gitu ya.
Yang juga sempat terkoreksi, jadi mengalami peningkatan yield yang cukup tinggi gitu.
Nah, ini yang tentunya kita lihat lagi. Jadi dalam melakukan assessment itu untuk SSK itu kita lihat nanti dari apa namanya channel ya atau jalur tadi.
Kepada perbankan ataupun lembaga keuangan lainnya gimana.
Jadi kita lihat bagaimana portofolio bank atau lembaga ini ya.
Yang punya misalnya SBN gitu ya.
Nah, apakah dia juga akan terpengaruh nggak ininya dari sisi ketahanannya dia gitu.
Nah, ya memang secara umum kita lihat alhamdulillah ya itunya translasi risiko dari tadi kerentanan global itu terhadap.
Pasar keuangan dan juga pada akhirnya kepada institusi perbankan maupun non bank.
Sebagai indikator dari ketahanan perbankan misalnya.
Yang secara agregat itu meningkat gitu.
Jadi dari 17% ke 18% gitu ya.
Sehingga ada peningkatan, artinya stabil gitu.
Nah, ini yang kita lihat seperti itu ya.
Kalau misalnya memang kondisinya masih aman ya kita cukup bisa inilah ya.
Tapi kalau misalnya nanti ada penurunan CAR misalnya ataupun ada risiko yang lain.
Nah, itu yang kita harus nanti bekerja sama dengan OJK ya untuk melakukan mitigasi.
Itu dampak dari krisis yang terjadi secara global begitu ya.
Eksternal begitu faktornya terhadap fundamental ekonomi Indonesia begitu.
Dan itu tidak terlalu signifikan ternyata begitu ya, resultnya begitu ya.
Bagaimana dengan dari internalnya sendiri, Pak?
Kalau dari internal itu memang juga ada beberapa risiko ya.
Terutama di ini ya, di semester.
Jadi yang paling mengemuka itu adalah yang pertama perlambatan pertumbuhan ekonomi.
Jadi ini juga satu implikasi dari perlambatan global juga gitu.
Sehingga secara ini juga kan kita outputnya menjadi menurun gitu ya.
Terus juga akhirnya Indonesia juga mengalami perlambatan pertumbuhan ekonomi gitu.
Nah, terus kemudian juga ada kenaikan suku bunga.
Sebagai implikasi ya BI rate.
Dan kemudian yang juga ditransmisikan ya.
Ditindaklanjuti oleh perbankan.
Terutama suku bunga deposito satu bulan gitu yang meningkat gitu ya. Nah, itu yang.
Terus kemudian juga yang terakhir kenaikan harga ya.
Terutama mungkin harga BBM ya.
Yang paling besar begitu ya dampaknya. Kebijakan.
Jadi itu yang kemudian kita lihat seperti tadi.
Bagaimana dampaknya kepada resiko ya.
Kalau itu biasanya implikasinya ke risiko kredit sama risiko likuiditas gitu ya.
Nah, itu memang kalau untuk risiko likuiditas.
Ini perlu kita waspadai gitu.
Jadi artinya memang secara umum sudah terjadi penurunan dari likuiditas di perbankan gitu ya.
Tapi memang kondisi banknya dari pemantauan risiko-risikonya itu masih baik ya.
Artinya bank itu juga sudah berhasil melakukan inilah manajemen risiko likuiditas yang cukup baik gitu ya.
Dalam potensi ini ya apa penurunan likuiditas di pasar. Nah, itu.
Sejauh mana juga dampaknya terhadap perekonomian.
Pada semester kedua tahun 2013 lalu kita akan bahas di segmen berikutnya, Pak Putra. Kita harus jeda dulu sebentar. Oke.
Ya, bagi Anda yang baru saja bergabung, Anda menyaksikan Economic View.
Dan kami masih berbincang mengenai kebijakan makro.
Makroprudensial Bank Indonesia.
Baik Pak Putra, terkait dengan tadi resiko-resiko yang dikaji begitu dalam kajian sistem keuangan itu begitu.
Ternyata cukup mendetail begitu ya.
Dari faktor eksternal, kemudian internal.
Nah, sejauh mana sih nanti faktor-faktor itu berdampak terhadap perekonomian nasional itu yang mungkin perlu Anda lebih jelaskan lagi, Pak.
Apakah ini juga akan memberikan semacam pijakan baru begitu untuk kita di semester awal tahun ini begitu Pak?
Putra, kira-kira seperti apa? Ya.
Memang kalau dari resiko-resiko tadi yang sempat kita bahas di segmen sebelumnya, itu ada beberapa resiko yang perlu tetap kita waspadai ya.
Jadi terutama yang risiko likuiditas dan risiko kredit. Gitu.
Karena artinya dari risiko pasar tadi relatif cukup terjaga.
Jadi kalau kita lihat kondisi sekarang itu kan nilai tukar juga sudah kembali menguat.
Iya, sekarang berada di 11.500-an. Stabil gitu ya. Dijaga.
Terus kemudian juga kita lihat indeks harga saham gabungan IHSG sebagai indikator ya untuk melihat kondisi di pasar saham itu juga sudah kembali baik gitu.
Artinya sudah ada confident gitu di pasar ya untuk melihat bahwa memang dari sisi risiko pasar itu relatif stabil ya, terjaga gitu.
Nah, kalau untuk tadi risiko likuiditas itu memang kita perlu ini ya tetap waspada gitu.
Jadi artinya karena sekarang dengan adanya tadi ya potensi penurunan likuiditas, terutama kalau kita lihat Mas ya.
Jadi sekarang itu terjadi perlambatan pertumbuhan kredit gitu ya.
Nah, sementara itu dari sisi liabilities bank, kewajiban bank, itu dana pihak ketiga bank juga tumbuhnya melambat gitu.
Nah, ini yang kemudian karena pertumbuhan dana pihak ketiga.
Yang menjadi sumber dari pembiayaan bank itu turun lebih lambat dibanding kredit, sehingga Mas bisa lihat bahwa angka loan to deposit ratio perbankan itu meningkat.
Sekarang udah 91,9% gitu.
Nah, yang artinya ini mengindikasikan bahwa ada tekanan likuiditas gitu.
Tapi ya dari sisi perbankan ya kalau kita lihat memang artinya bank sudah harus mulai menyesuaikan ekspansi kreditnya.
Jadi tidak bisa lagi ekspansi setinggi di 2012 2013 ya.
Kita lihat sampai di atas 22% gitu ya.
Nah, terus kalau nggak salah 2013 itu sampai 23,4% gitu ya.
Nah, artinya ini bank juga harus melihat lagi gitu ya dari sisi ekspansi penyaluran kreditnya dibandingkan dengan kemampuan bank untuk menyalurkan.
Artinya jangan sampai bank itu nanti punya komitmen tapi dia nggak bisa memenuhi dananya.
Akibatnya dia akan mengalami tekanan dan akan kesulitan dana gitu ya.
Nah, ini terutama ya mungkin kita lihat juga untuk bank-bank yang memang sulit gitu untuk memperoleh dana karena sekarang kan suku bunga juga sudah semakin meningkat gitu ya. Oke.
Nah, resiko apa saja sih Pak Putra yang paling terbesar yang
Mungkin bisa dihadapi dalam sistem keuangan kita begitu Pak. Berdasarkan mungkin kajian tadi.
Jadi memang kredit sudah, kalau kita lihat tren jangka panjangnya ya, itu udah menurun ya.
Jadi dari pasca krisis 97-98 gitu ya, yang sempat sampai 40% gitu, angka indikator non performing loan-nya itu, nah sekarang udah turun menjadi
Jadi ini satu prestasi yang bagus sebenarnya, Mas Pras.
Jadi kalau kita lihat dari sisi banknya juga ya, artinya bank itu sudah melakukan pengelolaan yang baik gitu ya.
Melakukan restrukturisasi kredit juga baik ya, program-programnya itu artinya bisa memperbaiki dari sisi NPL yang tadinya katakanlah kurang lancar ataupun diragukan gitu.
Nah, tapi dengan adanya tadi.
Perlambatan PDB, terus kemudian juga suku bunga yang meningkat.
Ini kita harus terus mewaspadai di sektor yang sensitif terhadap perubahan tadi.
Jadi misalnya di sektor properti gitu misalnya ya.
Ataupun di sektor yang terkait sama UMKM gitu.
Nah, ini memang kita lihat ada peningkatan risiko kredit UMKM.
Khususnya yang mikro dan yang kecil gitu ya.
Nah, ini yang perlu kita inilah.
Artinya kita perlu supaya berhati-hati di situ.
Pak Putra, ini ada kebijakan kabarnya begitu hanya dibatasi pertumbuhan kredit penyaluran kredit perbankan sebesar 17.
Nah, apakah ini bagian dari upaya juga menjaga pertumbuhan kredit yang kemarin tahun lalu sampai 23,4% itu diredam sedikit?
Berkaitan juga dengan upaya pemerintah juga untuk sedikit memperlambat dari pertumbuhan ekonomi kita begitu, Pak.
Apa sebenarnya sih yang ingin dicapai kalau Bapak lihat?
Jadi memang kita tadi kan melihat ya bahwa dari sisi makroekonomi secara luas itu sudah terjadi perlambatan pertumbuhan ekonomi.
Jadi sekarang kan sekitar 5,8 sampai 6,5.
Kita sempat tahun lalu tuh 6,5% gitu.
Artinya sudah ada tren penurunan gitu.
Nah, ini yang harus diwaspadai juga oleh pelaku bisnis gitu ya.
Artinya Bank Indonesia mengarahkan supaya.
Perubahan kredit itu menjadi 15% sampai 17%, itu adalah supaya nanti tidak terjadi resiko ya, baik dari sisi makro maupun juga untuk banknya.
Karena artinya kalau misalnya bank misalnya tetap agresif menyalurkan kredit ya.
Sementara permintaannya juga ini ya, artinya untuk menjual produknya, debiturnya juga sulit kan.
Nah, ini kan menyebabkan.
Terus kemudian juga kalau kita lihat dari sisi kredit properti gitu ya.
Itu juga punya implikasi kepada kenaikan harga-harga gitu ya.
Jadi kredit yang masih meningkat pesat itu juga akan mendorong ekspor yang meningkat juga.
Karena banyak produk kita yang masih punya impor konten yang tinggi gitu.
Nah, sehingga yang ini yang akan memacu ke permasalahan yang lebih besar.
Terus juga bagaimana kita tadi itu mencoba tetap mengendalikan pertumbuhan ekonomi.
Supaya jangan menjadi terlalu dalam ya resesinya.
Sejauh mana ini yang masih mungkin menarik perhatian saya maupun pemirsa di rumah terkait dengan
Seperti apa sih dampak dari sistem yang termasuk sistemik begitu maksud saya?
Apakah ini sudah termasuk terdeteksi pada laporan kajian di semester kedua tahun
Dan ini bisa juga kah diprediksikan untuk tahun ini?
Baik pemirsa, kami akan segera kembali setelah jeda dan sesaat lagi.
Dan kali ini Economic View masih berbincang mengenai kebijakan makro.
Deputi Direktur Kebijakan Makroprudensial Bank Indonesia.
Baik Pak Putra, terkait dengan kita masih membicarakan mengenai resiko begitu.
Berdasarkan kajian dari tadi ASSK begitu ya.
Apa sih atau mungkin sudah ada yang terdeteksi kah?
Semacam dampak sistemik begitu dari sistem keuangan kita yang sudah terdeteksi dalam kajian yang.
Sudah tim dari Bank Indonesia lakukan di semester 2 tahun lalu.
Jadi memang Bank Indonesia itu sebagai implikasi ya.
Dari fungsi makroprudensialnya itu adalah melakukan assessment terhadap potensi risiko sistemik gitu ya.
Jadi tadi risiko sistemiknya itu digambarkan bisa yang terkait dengan keterkaitan antar bank.
Ya, terus kemudian juga bisa karena dari sisi pertumbuhan kredit tadi.
Misalnya tumbuh tinggi ya, sehingga nanti bisa menjadi bahaya, artinya bisa menjadi meningkatkan NPL.
Jadi kalau Mas Pras masih ingat ya, krisis 9798.
Ataupun subprime mortgage crisis di Amerika.
Itu memang kejadiannya kalau yang 2008 di Amerika gitu.
Tapi itu artinya satu contoh risiko sistemik gitu.
Nah, di mana risiko itu muncul karena daya tahan bank itu ya.
Jadi itu nggak cukup kuat sehingga ada aspek penularan gitu.
Tidak hanya perbankan di Amerika yang menyalurkan kredit KPR itu.
Nah, ini yang kemudian menjadi tugas inilah jadi.
Jadi artinya menjadi concern Bank Indonesia.
Tapi dalam pelaksanaannya itu kita bersama-sama gitu dengan OJK, terus kemudian dengan ini apa LPS.
Terus kemudian juga dengan Kemenkeu ya.
Jadi artinya ada koordinasi karena memang untuk mencapai kondisi stabilitas sistem keuangan itu.
Itu menjadi tugas bersama gitu.
Tapi belum ada yang terdeteksi Pak dalam kajian Bapak yang lakukan di dalam sistem laporan tadi itu Pak.
Di dalam kajian KSK itu.
Itu memang kita lihat potensi risiko sistemiknya itu terjaga.
Jadi artinya kita lihat tadi ya.
Faktor-faktor yang bisa mencetuskan terjadinya risiko sistemik ya.
Dari risiko pasar, risiko kredit, risiko likuiditas itu kan relatif rendah Mas ya.
Jadi artinya kekhawatiran kita akan adanya potensi risiko sistemik itu relatif kecil gitu.
Jadi dengan informasi yang ada itu memang kesimpulannya seperti itu ya.
Di semester 2 2013 gitu ya.
Jadi harapannya kalau kita bisa memitigasi tadi potensi risiko yang akan meningkat.
Ya, artinya di semester 1 2014 atau di tahun 2014 ini.
Kondisinya juga masih akan terjaga baik gitu.
Artinya itu yang kita harapkan.
Sejauh mana sih Pak dampak sistemik ini akan berdampak terhadap stabilitas sistem keuangan nasional kita begitu Pak?
Kalau dari assessment kita memang relatif kecil ya.
Jadi artinya sekarang kita lihat ya.
Risiko sistemik itu bisa tadi dilihat dari dua aspek ya.
Dari sisi bagaimana kalau ada kerugian ya di dalam sistem keuangan itu.
Itu punya potensi penularan ke bank-bank yang lain gitu.
Sehingga ada beberapa bank yang menjadi bermasalah gitu ya.
Yang harus inilah gitu ditangani gitu.
Bagaimana kita bisa memitigasi peningkatan ataupun pertumbuhan kredit yang tinggi gitu.
Yang kemudian kita mitigasi supaya turun gitu.
Nah, ini dari sisi ininya, apa, dari sisi hubungan keterkaitan.
Itu kita lihat masih sama ya, stabil.
Ada angka indeks untuk melihat keterkaitan itu.
Jadi artinya keterkaitan antar bank itu dan terutama bank-bank yang berpotensi punya masalah likuiditas.
Itu resikonya kecil gitu.
Terus dari sisi pertumbuhan kredit, itu kan Mas sudah lihat ya.
Jadi dengan apa, Bank Indonesia mengeluarkan ini apa, meningkatkan BI rate gitu ya sampai 175 basis point.
Terus kemudian juga menyempurnakan ketentuan loan to value ratio di 2013 itu.
Itu juga sudah membantu untuk mendorong untuk.
Memperlambat pertumbuhan kredit yang meningkat.
Yang dikhawatirkan begitu ya Pak. Pesat gitu. Jadi
Jadi artinya potensi risiko sistemiknya juga sudah berkurang gitu.
Nah, sejauh mana sih rekomendasi yang sudah dilakukan Bank Indonesia mungkin bekerja sama dengan pihak mana saja terkait memitigasi tadi dampak-dampak sistemik yang akan terjadi dalam sistem keuangan kita, kira-kira seperti apa, Pak?
Jadi memang untuk koordinasi ini Bank Indonesia itu bersama-sama ya dengan Kemenkeu, terus kemudian juga.
OJK, LPS, itu kita mendiskusikan ya perkembangan di dalam ini apa stabilitas sistem keuangan ini melalui suatu forum yang namanya Forum Koordinasi Stabilitas Sistem Keuangan gitu.
Ini dilakukan tidak hanya di level atas ya, jadi Pak Gubernur BI gitu ya, terus kemudian dengan Menteri Keuangan gitu.
Tapi juga di level deputi gubernur gitu ya.
Dan di level teknis ya. Jadi kita selalu ini ya punya ini apa suatu Koordinasi.
Jadi tiap Jumat tuh biasanya kita ketemu, terus juga nanti itu akan menjadi ini ya, assessment yang akan dibahas di high level gitu untuk.
Nah, resiko-resiko atau paling tidak mitigasinya ataupun respon dari Bank Indonesia melihat kondisi apabila terjadinya sistem sistemik sendiri, apa sih Pak yang dilakukan oleh Bank Indonesia?
Terkait juga tadi dengan makroprudensialnya sendiri.
Kalau di 2013.
Kita melihat kan tadi upaya yang kita lakukan adalah berusaha memitigasi risiko-risiko tadi yang muncul gitu.
Jadi dari sisi BI-nya juga sudah ada.
Misalnya tadi BI juga melihat kondisi di pasar.
Dengan misalnya meningkatkan BI rate gitu misalnya.
Kemudian BI juga mengeluarkan ketentuan mengenai GWM.
Yang terkait dengan loan to deposit ratio.
Di mana BI sudah menurunkan batas atasnya dari 100 ke
Nah, terus kemudian juga memberikan aksesibilitas yang lebih luas.
Dengan surat berharga lain yang bisa tradable gitu ya.
Nah, terus kemudian yang penting juga adalah financial deepening gitu.
Bagaimana kita berupaya untuk supaya ini apa, pasar keuangannya tuh bisa lebih sehat gitu.
Jadi produknya, harganya, aksesnya, terus kemudian bagaimana transaksinya bisa menjadi lebih sering gitu ya.
Nah, ini yang bisa lebih bagus nanti lebih stabil.
Nah, selain itu juga kita koordinasi dengan pemerintah gitu ya.
Jadi yang tadi misalnya FKSSK.
Kita juga ada yang namanya roundtable policy discussion.
Itu kita pernah lakukan ya, misalnya pada waktu bulan Agustus.
Nah, kita bersama-sama dengan pemerintah itu juga.
Akhirnya muncul paket kebijakan pemerintah itu, Mas, yang bulan Agustus itu.
Bersamaan dengan tentunya upaya-upaya untuk memperbaiki ini kondisi industri yang struktural gitu.
Sejauh mana nanti payung hukumnya dari kebijakan-kebijakan makro prudensial yang dikeluarkan Bank Indonesia?
Apakah sudah memiliki hukum yang kuat begitu atau seperti apa?
Kita bahas di segmen berikutnya, Pak Putra.
Baik pemirsa, perbincangan ini akan kami lanjutkan setelah jeda.
Pastikan Anda masih bersama kami.
Baik pemirsa, kita lanjutkan kembali perbincangan bersama Bapak Dwitya Putra.
Deputi Direktur Kebijakan Makro Prudensial Bank Indonesia.
Baik Pak Putra, saya ada satu statement begitu yang ingin saya tanyakan.
Ini menyatakan bahwa kebijakan makroprudensial merupakan komponen utama dalam menjaga stabilitas sistem keuangan.
Anda setuju tidak dengan statement seperti ini?
Jadi artinya memang untuk merespon tadi risiko-risiko yang muncul dari sektor keuangan.
Yang akan punya pengaruh nanti kepada stabilitas sistem keuangan.
Itu bisa dimitigasi dengan kebijakan makroprudensial gitu.
Tapi memang dalam pelaksanaannya kita harus berkoordinasi gitu dengan lembaga-lembaga yang lain.
Gitu. Karena yang namanya sistem ini kan luas, Mas.
Jadi ya dia termasuk juga yang terkait dengan bagaimana kita bisa mengkoordinasikan kebijakan di sisi pemerintah.
Pemerintah kan punya mandat ya, punya otoritas untuk memperbaiki atau melakukan respon kebijakan dari sisi sektor real gitu.
Nah, terus kemudian dari sisi pemerintah juga fiskal gitu kan juga penting.
Aspek-aspek ini juga berkontribusi terhadap penciptaan sistem keuangan yang stabil gitu.
Nah, makanya memang ininya apa, kebijakan makroprudensial itu menjadi penting gitu.
Kalau sangat penting saya ingin tahu lagi lebih jauh.
Sejauh mana dan payung hukum begitu Pak, ketentuan hukum yang dimiliki dari Bank Indonesia untuk mengeluarkan kebijakan-kebijakan makroprudensial.
Atau sementara payung hukum ini sudah ada apa saja begitu?
Jadi kalau yang spesifik untuk mandat terhadap pelaksanaan fungsi pengawasan dan pengaturan makroprudensial itu sudah ada dalam Undang-Undang Otoritas Jasa Keuangan ya.
Nomor 21 tahun 2011 gitu.
Jadi di situ memang sudah dinyatakan ya bahwa dengan beralihnya fungsi mikroprudensial yang untuk pengawasan individual bank ke lembaga tersendiri ya.
Itu BI punya mandat untuk melakukan kedua hal tersebut gitu.
Nah, ini yang menjadi salah satu payung hukum ya.
Dalam Bank Indonesia melakukan fungsinya dalam makroprudensial itu.
Nah, selain itu di dalam Undang-Undang BI itu juga tentunya tidak terlepas kan dari upaya untuk menciptakan ya stabilitas moneter yang baik itu.
Artinya karena kebijakan makroprudensial yang diambil ini nantinya juga akan bertujuan juga akan mempengaruhi bagaimana stabilitas moneter itu.
Tentunya di situ BI juga punya ini ya semacam policy gitu untuk bisa antara lain tadi itu bagaimana kita bisa mengendalikan ya nilai tukar yang juga stabil ya volatilitasnya gitu ya.
Terus kemudian dari sisi likuiditasnya tadi.
Nah, itu yang seperti itu ya, sehingga tentunya dengan dua undang-undang itu Bank Indonesia melakukan kebijakan makroprudensial gitu. Baik.
Memang idealnya untuk yang fungsi tadi pengaturan pengawasan yang masih di Undang-Undang OJK.
Itu seharusnya ada juga di Undang-Undang BI gitu.
Nah, sehingga ini akan lebih tentunya memperkuat ya fungsi ataupun mandat kepada Bank Indonesia gitu dalam melakukan kebijakan makroprudensial itu. Gitu.
Berarti perlu diajukan lagi kepada pemerintah bahwa Bank Indonesia juga harus mengeluarkan terkait dengan undang-undang BI begitu yang terkait dengan pelaksanaan atau kebijakan-kebijakan.
Sehingga ini memiliki langkah yang lebih kuat lagi begitu ke depan sehingga benar-benar BI juga tidak harus mungkin berkoordinasi dengan banyak orang lah.
Banyak pihak atau banyak institusi sehingga membutuhkan waktu yang lebih lama. Dengan adanya Undang-Undang BI sendiri mereka akan bisa berdiri sendiri, bukan begitu Pak Putra?
Nah, sejauh ini upaya-upaya yang sudah dilakukan oleh Bank Indonesia sendiri sudah sejauh mana, Pak, untuk bisa mewujudkan lah, misalnya memang ada undang-undang BI yang mengatur tentang makroprudensial.
Kalau untuk undang-undang itu kan merupakan hak dari DPR dan juga Kemenkeu dalam hal ini gitu.
Nah, tentunya Bank Indonesia sudah ini apa berdiskusi juga dengan kedua pihak tersebut ya untuk menyuarakan concern-concern tersebut.
Ya mudah-mudahan aja nanti ini bisa cepat bisa diwujudkan ya, sehingga nanti tentunya bisa lebih nanti memperkuat mandat yang diberikan kepada Bank Indonesia.
Tadi kita sudah bahas mengenai kajian dari stabilitas sistem keuangan Indonesia, kajian-kajian.
Saya ingin tanya apakah di dalam kajian tersebut juga disampaikan outlook begitu, paling tidak rekomendasi yang Bank Indonesia berikan bagaimana untuk menjaga dari sisi makroekonomi kita ke depan. Kita bahas di segmen terakhir nanti ya, Pak Putra, kita harus jeda kembali sebentar.
Baik pemirsa, Economic View masih akan kembali dengan satu segmen terakhir, tetaplah bersama kami.
Ya, terima kasih Anda masih setia bersama kami dan tidak terasa sudah di segmen terakhir, saya akan kembali melanjutkan perbincangan ini.
Nah, adakah dalam kajian tersebut juga mencantumkan atau menyebutkan semacam outlook, rekomendasi yang diberikan Bank Indonesia untuk tahun 2014 ini?
Iya, jadi memang kita perlu melihat ya. Jadi setelah kita review, terus kemudian kita lihat bagaimana ini ke depannya ya. Sehingga ini yang kemudian menjadi penting untuk diantisipasi gitu Mas, oleh ini tadi pelaku usaha tadi kan.
Maka kemudian bagaimana mereka bisa melakukan adjustment ataupun.
Terkait dengan rencana bisnis yang dilakukan begitu ya. mereka
Nah, kalau melihat tadi kita merefer atau mengacu kepada pertumbuhan ekonomi gitu ya.
Jadi kalau kita lihat perkiraan di 2014 itu sekitar 5,8 sampai 6,2% gitu, dengan ya kecenderungan ke bias ke bawah gitu.
Ya, itu artinya kita lihat masih akan baik ya dari sisi pertumbuhan bisnis ya.
Nah, ini kalau kita lihat lebih dalam lagi, itu memang ada beberapa faktor yang mendorong ya penyebab masih baiknya gitu pertumbuhan ekonomi di 2014 gitu.
Jadi yang pertama misalnya konsumsi rumah tangga ya.
Itu masih meningkat gitu ya. Artinya di situ akan kegiatan perekonomian juga masih akan berlangsung dengan tinggi gitu ya.
Terus kemudian juga kita lihat bahwa dampak dari sisi ini apa perbaikan di global gitu ya.
Itu juga mempengaruhi ya. Jadi tentunya ekspor Indonesia juga akan kembali meningkat gitu.
Nah, terus kemudian juga dari sisi ininya apa sistem keuangannya.
Itu juga kita lihat trennya dengan perbaikan-perbaikan yang tadi ya, itu perlambatan perubahan kredit itu masih berlangsung.
Jadi mengarah ke 15-17% gitu.
Sampai di akhir 2014 gitu ya.
Jadi kalau kita lihat mungkin posisi terakhir itu udah sekitar 19 gitu ya.
Nah, ini yang menunjukkan bahwa artinya potensi ke depannya outlooknya itu baik gitu.
Jadi ini perlu ini ya apa? Perlu terus kita ini kan apa? Manfaatkan ya optimisme ini.
Terus tapi dengan tentunya kehati-hatian gitu.
Karena tadi kita lihat bahwa ada potensi tadi dua risiko yang paling besar.
Itu adalah yang pertama dari sisi risiko likuiditas.
Jadi memang penurunan likuiditas tadi yang akan berlanjut terus di 2014, terus kemudian ditambah lagi dengan ini kan kalau Lebaran biasanya juga ada penarikan dana gitu ya.
Nah, terus kemudian juga adanya ini apa misalnya potensi berlanjutnya dana yang masuk ke perbankan.
Nah, ini artinya bank-bank yang masih agresif menyalurkan kredit ya, dengan potensi untuk memperoleh dana yang agak terbatas.
Terutama sampai dengan akhir semester 1.
2014 gitu. Berarti masih bisa dikatakan outlook-nya untuk tahun 2014 ini di semester pertama masih baik begitu, Pak ya.
Meski kita harus memahami tadi profil risiko untuk tadi likuiditas dan kredit.
Dan sejauh mana rekomendasi yang Anda berikan juga kepada pelaku usaha, kemudian juga kepada masyarakat maupun pemerintah sendiri untuk memitigasi lagi kedua risiko tadi?
Artinya kalau dengan pemerintah ya, jadi kondisi yang baik sekarang ini, kemudian dengan outlook yang baik.
Itu tetap perlu di ini kan apa?
Dilakukan penguatan-penguatan koordinasi yang sudah ada gitu.
Jadi misalnya tadi ya, dalam bagaimana kita bisa mengimplementasikan ya, yang pertama tuh rencana-rencana pemerintah untuk mengembangkan sektor infrastruktur gitu.
Terus kemudian sektor-sektor yang nanti bisa mendukung kepada peningkatan ekspor gitu.
Nah, ini kalau misalnya ini bisa didorong, ini tentunya akan bisa.
Ini apa, menjaga kestabilan lebih lanjut gitu.
Artinya pertumbuhan ekonomi juga terjaga gitu.
Terus kemudian juga kalau untuk dengan pelaku-pelaku bisnis, ya tentunya harus melakukan ini apa, manajemen risiko yang lebih baik.
Khususnya ya tadi risiko kredit sama risiko likuiditas gitu. Manajemen risiko.
Bagaimana mengantisipasi gitu potensi penurunan likuiditas lebih lanjut.
Ataupun peningkatan risiko kredit karena adanya debitur-debitur ya.
Yang misalnya karena apa kenaikan suku bunga gitu ya menjadi kesulitan.
Nah itu yang harus cepat diantisipasi gitu.
Jangan sampai menjadi memburuk ya. Gitu.
Ya, Pak Putra, ini sayang sekali waktunya terbatas, begitu saya hanya bisa menangkap kesimpulan bahwa sebaiknya pemerintah memanfaatkan momentum yang ada dengan outlook yang tadi sudah disampaikan dalam kajian stabilitas sistem keuangan Bank Indonesia.
Yang menunjukkan outlook kita masih cukup baik begitu di tahun ini, sebaiknya dimanfaatkan oleh pemerintah dan pelaku usaha juga untuk tetap memitigasi.
Mitigasi risiko-risiko tadi dari kredit maupun likuiditas begitu ya.
Berarti masih banyak pekerjaan rumah yang harus dilakukan ke depan ya.
terima kasih atas kehadirannya pak putra di acara kami selamat siang bapak
Baik pemirsa, tidak hanya berbagai regulasi ekonomi yang harus bersinergi dengan baik terhadap aktivitas ekonomi,
Namun kita juga harus bersinergi dengan baik terhadap sesama dan lingkungan alam.
Tetap semangat dan tetap saksikan Economic View hanya di MNC Business, the first business channel in Indonesia.
Saya Prasetyo Wibowo, terima kasih dan sampai jumpa.